Orang cuma modal ilmu kendo.
Maksudnya ilmu kendo itu ilmu pedangnya orang Jepang.
Lagi pula jin kan udah baik sama gue.
Udah ngasih baju, ngasih makan, tempat tinggal.
Apalagi dapat duit.
Aduh, mau dong.
Kalau kamu mengkhianati cinta saya.
Saya akan kirim kamu ke neraka.
Tapi begini, Datuk. Ada apa?
Sebetulnya uang yang Datuk kasih kemarin itu masih kurang, Datu.
tapi begini datuk
Bagaimana kalau Siti minta lagi tiga gepok lagi?
Untuk ini, Datuk.
Mani pedi, krembat, dan arisan, Datu.
Jadi tiga gepok sekaligus.
Terima kasih, Datu.
Datu memang super baik, super tampan, dan super gagah.
Masih banyak lagi.
Iya ya, Datuk memang.
Kenapa?
Datuk Siti.
Kalau mau pipis nggak boleh ditahan.
Bisa jadi penyakit pipi. Silakan, silakan.
Siti boleh pipis.
Siti boleh bawa uangnya?
Tentu boleh, bawa saja.
Terima kasih, Datu.
Tunggu di sini ya, Siti pipis dulu ya.
Tapi jangan lama-lama.
Datuk pasti lagi nunggu saya.
Saya sudah siap tuh, Datuk.
Tapi sepertinya tidak, tidak.
Aku nunggu Siti.
Datu, kemarin kan istri pertama, sekarang saya dong Datu istri kedua.
Tapi aku sudah janji Siti Nurbaya untuk malam ini.
Datu, Datu harus adil dong.
Tapi bagaimana dengan Siti?
Dia tuh gimana sih?
Dia tuh harus adil dong, dia tuh nggak boleh bela-belain Siti terus.
Pokoknya kalau Datu belain Siti terus.
Saya mau buat keributan dah tuh.
Saya mengusir Siti dari sini.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Kalau begitu ini akar dan rotan yang kedua kalinya.
Baik, baik, baik.
saya bantu datuk
Pertama. Oke.
Oke? Ini buat istri.

Nah, ya.
Remember, remember, remember.
Jadi ingat, kita berstrategi lagi.
Lebih mantap, lebih oke, lebih seru.
Kalau kamu mau ikut saya terus,
Kamu akan mendapatkan uang sebanyak ini.
Orang cuma modal ilmu kendo.
Maksudnya ilmu kendo itu.
Ilmu pedangnya orang Jepang.
Lagi pula jin kan udah baik sama gue.
Udah ngasih baju, ngasih makan, tempat tinggal.
Apalagi dapat duit.
Aduh, mau dong.
Kalau kamu mengkhianati cinta saya.
Saya akan kirim kamu ke neraka.
Jangan, jangan, jangan.
Ke surga aja deh, jangan ke neraka ye.
Kamu ingat siapa saya dulu kan?
Ya, gue tahu kok masih inget.
Ya pokoknya nenek deh.
Ya udah, pokoknya begini aja.
Biar panjang terus sama gue.
Bonusnya banyak banget nih.
Gua kan udah lama kagak pernah naik motor.
Nah, ini gue pengen.
Beli motor, boleh ya?
Kembali lagi ya.
Din. Din.
Ini kebiasaan jelek nih.
Udah rumah kagak digembok.
Sekarang dia keluyuran lagi.
Rumahnya si Tue Bangke.
Raja poligami nih, si Datuk Maringgi.
Kan harusnya dia pamit sama gue.
Gua cek ah.
Jangan-jangan dia kagak puas.
Ini sama gua nih. Gua nggak mau tahu dah.
Siti tidur sama aku.
Sebenarnya Siti sangat merasa tersanjung dan bahagia.
Siti kalau sudah berpakaian dengan nuansa merah seperti ini.
Berarti Siti sedang lampu merah, Datu.
Lampu merah. Jadi aku mesti tunggu 1 minggu lagi.
Untung si Jin udah tidur.
Kalau kagak, wah berapa dah.
Kalau tiap malam kayak begini.
Banda aku bisa jadi bubur.
Dulu dah keluar.
Gue pengen latihan jadi babi ngepet.
Aku
operasinya selesai tapi dipilkirgangen